Yang ke-50, Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia dan ASEAN mengadakan Parade ASEAN 50.
Acara tersebut menampilkan beragam keunikan budaya dan juga hiburan dari negara-negara Asia Tenggara.
Minggu pagi kawasan Car Free Day dipenuhi oleh parade kostum, musik, marching band, hingga tari.
Gelaran acara tersebut dilangsungkan dalam rangka memperingati usia emas Association of Southeast Asian Nations atau ASEAN.
Parade ASEAN 50 dimulai pada pukul 7 pagi dan dibuka oleh Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi.
Dan Sekretaris Jenderal ASEAN Le Luong Minh. Yes, the participation of the people in this process of community building is essential to ensure our success. So I see the people of all walks of life in today's debate. That again is the very, I mean, the powerful demonstration of our unity.
Our solidarity and the nature of our sharing society. Terdapat 3.000 peserta parade baik dari negara anggota ASEAN maupun sejumlah kementerian Indonesia.
Parade diharapkan dapat memperkenalkan beragam budaya yang ada di Asia Tenggara kepada masyarakat Indonesia dan juga sebaliknya.
Bagus ya, untuk budayanya juga lebih kita juga bisa mengembangkan budaya lagi. Kita juga lebih tahu budaya Indonesia itu kayak gimana.
Dan kita juga di sini bisa tahu untuk negara-negara dari yang tergabung dengan ASEAN itu di apa aja gitu.
Komunitas ASEAN didirikan pada 8 Agustus 1967 dengan tujuan menciptakan kawasan Asia Tenggara yang lebih aman, damai, dan sejahtera.
Menilik perkembangannya, ASEAN diproyeksikan menjadi blok ekonomi terbesar keempat.

menilik perkembangannya asean diproyeksikan menjadi blok ekonomi terbesar keempat pada dua ribu

Tarik ke belakang.